Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia,
Bapak Profesor Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua,
Dan para anggota MPR Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua,
Dan para anggota DPR Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua.
Dan para anggota DPD Republik Indonesia.
Yang saya hormati Ketua, para wakil ketua, dan para anggota lembaga-lembaga negara.
Yang saya hormati Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri, Presiden Republik Indonesia kelima.
Yang saya hormati Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, Presiden Republik Indonesia ke-6.
Yang saya hormati Bapak Tri Sutrisno dan Bapak Hamzahas.
Yang saya hormati Bapak Muhammad Jusuf Kalla beserta Ibu Mufidah Jusuf Kalla.
Yang saya hormati Bapak Budiono beserta Ibu Herawati Budiono.
Yang saya hormati, Yang Mulia para duta besar negara-negara sahabat dan para pimpinan.

Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju, serta Panglima TNI dan Kapolri.
Yang saya hormati para ketua umum partai-partai politik.
Yang saya hormati hadirin, saudara-saudara, sebangsa dan setanah air.
yang saya hormati para ketua umum partai politik indonesia maju serta panglima tni dan kaporri

Krisis, resesi, dan pandemi itu seperti api.
Kalau kita bisa hindari.
Kalau bisa, kita hindari.
Tetapi jika hal itu tetap terjadi, banyak hal yang bisa kita pelajari.
Api memang membakar.
Tetapi juga sekaligus menerangi. Kalau terkendali,
Menginspirasi dan memotivasi. Dia menyakiti.
Menyakitkan, tetapi sekaligus juga bisa menguatkan. Kita ingin pandemi
Ini menerangi kita untuk mawas diri, memperbaiki diri, dan menguatkan diri kita.
Dalam menghadapi tantangan masa depan.
Pandemi ini seperti kawah candra di muka.
Yang menguji, yang mengajarkan, dan sekaligus mengasah.
Pandemi memberikan beban yang berat kepada kita.
Beban yang penuh dengan risiko-risiko.
Dan memaksa kita untuk menghadapi dan mengelolanya.
Semua pilar kehidupan kita diuji.
Semua pilar kekuatan kita diasah.
Ketabahan, kesabaran, ketahanan, kebersamaan, kepandaian, dan kecepatan kita.
Semuanya diuji dan sekaligus diasah.
Ujian dan asahan menjadi dua sisi mata uang yang
Bukan hanya beban yang diberikan kepada kita.
Tetapi kesempatan untuk memperbaiki diri juga diajarkan kepada kita.
Tatkala ujian itu terasa semakin berat,
Asahannya juga semakin meningkat.
Itulah proses menjadi bangsa yang tahan banting.
Yang kokoh dan yang mampu memenangkan gelombang.
Pertandingan.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Perjalanan sejarah bangsa Indonesia telah melalui etape-etape ujian yang berat.
Alhamdulillah, kita berhasil melampauinya.
Kemerdekaan Republik Indonesia bukan diperoleh dari pemberian.
Tetapi kita rebut melalui perjuangan di semua medan. Perang rakyat, perang gerilya,
Dan diplomasi di semua lini dikerahkan, dan buahnya membuat Indonesia sebagai bangsa yang merdeka.
Resesi dan krisis yang datang bertubi-tubi dalam perjalanan setelah Indonesia merdeka.
Juga berhasil kita lampaui.
Setiap ujian memperkokoh pondasi sosial, pondasi politik, dan pondasi ekonomi bangsa Indonesia.
Setiap etape memberikan pembelajaran dan sekaligus juga membawa perbaikan dalam kehidupan kita.
Pandemi COVID-19 telah memacu kita untuk berubah.
Mengembangkan cara-cara baru, meninggalkan kebiasaan-kebiasaan lama yang tidak relevan.
Dan menerobos ketidakmungkinan.
Kita dipaksa untuk membangun normalitas baru dan melakukan hal-hal yang dianggap tabu selama ini.
Memakai masker, menjaga jarak, tidak bersalaman.
Dan tidak membuat keramaian adalah kebiasaan baru yang dulu dianggap.

sehingga kita dapat bergabung dengan kebijakan
Bekerja dari rumah, belajar daring, pendidikan jarak jauh, serta rapat dan sidang secara daring.
Telah menjadi kebiasaan baru yang dulu kita lakukan dengan ragu-ragu.
Di tengah dunia yang penuh disrupsi sekarang ini, karakter berani untuk berubah.
Berani untuk mengubah dan berani untuk mengkreasi hal-hal baru.
Merupakan fondasi.
Untuk membangun Indonesia maju.
Kita telah berusaha bermigrasi ke cara-cara baru di era revolusi industri 4.0 ini.
Agar bisa bekerja lebih efektif, lebih efisien, dan lebih produktif.
Adanya pandemi COVID-19 sekarang ini.
Akselerasi inovasi semakin menyatu dalam keseharian kehidupan kita.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya hormati.
Selama 1,5 tahun diterpa pandemi,
Telah terjadi penguatan yang signifikan dalam perilaku dan infrastruktur kesehatan kita.
Dan sekaligus penguatan kelembagaan nasional kita.
Kesadaran, partisipasi, dan kegotong royongan masyarakat menguat luar biasa.
Lintas sektor dan lintas lembaga negara.
Serta antara pusat dan daerah.
Sampai dengan desa juga mengalami konsolidasi.
Hal ini membuat kapasitas sektor kesehatan meningkat pesat.
Dan semakin mampu menghadapi ketidakpastian yang tinggi dalam pandemi.
Dari sisi masyarakat,
Kesadaran terhadap kesehatan semakin tinggi.
Kebiasaan mencuci tangan.
Dan menjaga jarak telah menjadi kesadaran baru.
Gaya hidup sehat.
Menjaga kebersihan lingkungan.
Berolahraga dan mengkonsumsi makanan yang bernutrisi.
Terasa semakin membudaya.
Hal ini merupakan modal besar untuk menuju masyarakat yang lebih sehat.
Dan dalam pengembangan SDM yang berkualitas.
Kesadaran dan antusiasme.
Masyarakat untuk divaksin.
Memperoleh layanan kesehatan.
Serta saling peduli untuk yang semakin tinggi.
Pandemi telah mengajarkan bahwa kesehatan adalah agenda bersama.
Pandemi telah menguatkan institusi sosial di masyarakat.
Dan semakin memperkuat modal sosial kita.
Jika ingin sehat, warga yang lain juga harus sehat.
Jika ada seseorang yang tertular COVID-19,
Maka hal ini akan membawa resiko bagi yang lainnya.
Penyakit adalah masalah bersama.
Dan menjadi sehat adalah agenda kita bersama.
Kapasitas kelembagaan negara dalam merespon pandemi.
Juga semakin terkonsolidasi dan bekerja semakin responsif.
Kita tahu bahwa pandemi harus ditangani secara cepat dan terkonsolidasi.
Dengan merujuk kepada data ilmu pengetahuan dan teknologi.
Kita juga paham bahwa praktek demokrasi, akuntabilitas,
Dan tata kelola yang baik harus dijunjung tinggi.
Kerjasama antar lembaga serta kepemimpinan yang responsif dan konsolidatif.
Menjadi kunci dalam menangani pandemi.
Sejak awal pandemi, lembaga legislatif dan lembaga pemeriksa.
Memberikan dukungan kepada pemerintah untuk cepat mengkonsolidasikan kekuatan fiskal.
TNI, Polri, dan birokrasi dari tingkat nasional sampai ke tingkat desa.
Terus bahu-membahu dalam melakukan pendisiplinan protokol kesehatan.
3T, termasuk vaksinasi dan penyiapan fasilitas isolasi terpusat.
Hampir semua Forkompinda bergerak terpadu dalam mengatasi permasalahan kesehatan dan perekonomian.
Manajemen lapangan dalam testing, tracing, dan treatment.
Serta vaksinasi telah mengasah kepemimpinan di semua level pemerintahan.
Saya yakin kapasitas respon kita dalam menghadapi
Ketidakpastian di bidang kesehatan dan di bidang-bidang lain juga semakin baik dan semakin kokoh.
Penyediaan layanan kesehatan oleh pemerintah maupun swasta juga mengalami peningkatan yang menggembirakan.
Layanan kesehatan di banyak daerah bertambah cukup signifikan.
Baik dalam hal penambahan kapasitas tempat tidur.
Maupun fasilitas pendukungnya.
Yang sangat mengharukan dan membanggakan adalah kerja keras dan kerja penuh pengabdian.
Dari para dokter, para perawat, dan tenaga kesehatan yang lainnya.
Kemandirian industri obat, vaksin, dan alat-alat kesehatan masih menjadi kelemahan serius yang harus kita pecahkan.
Pandemi telah mempercepat pengembangan industri farmasi di dalam negeri.
Termasuk pengembangan vaksin merah putih dan juga oksigen untuk kesehatan.
Ketersediaan dan keterjangkauan harga obat akan terus kita jamin.
Dan tidak ada toleransi sedikitpun terhadap siapa pun yang mempermainkan misi kemanusiaan.
Dan kebangsaan ini.
Pemerintah bekerja keras mengerahkan semua sumber daya.
Demi mengamankan pasokan kebutuhan vaksin nasional.
Namun pada saat yang sama,
Indonesia juga terus memperjuangkan kesetaraan akses terhadap vaksin untuk semua bangsa.
Perang melawan COVID-19 tidak akan berhasil.
Jika ketidakadilan akses terhadap vaksin masih terjadi.
Melalui diplomasi vaksin inilah, kita telah menunjukkan kepada dunia.
Bahwa Indonesia berperan aktif untuk ikut melaksanakan ketertiban dunia.
Yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara yang saya muliakan.
Walaupun kita sangat berkonsentrasi dalam menangani permasalahan kesehatan.
Tetapi perhatian terhadap agenda-agenda besar menuju Indonesia Maju tidak berkurang sedikitpun.
Pengembangan SDM berkualitas tetap menjadi prioritas.
Penyelesaian pembangunan infrastruktur yang memurahkan logistik.
Untuk membangun dari pinggiran dan mempersatukan Indonesia.
Reformasi struktural dalam rangka memperkuat pembangunan ekonomi.
Yang inklusif dan berkelanjutan tetap menjadi agenda utama.
Pandemi telah mengajarkan kepada kita untuk mencari titik keseimbangan.
Antara gas dan rem, keseimbangan antara kepentingan kesehatan.
Dan kepentingan perekonomian.
Dalam mengambil keputusan,
Pemerintah harus terus merujuk pada data.
Serta kepada ilmu pengetahuan dan teknologi terbaru.
Pemerintah harus tanggap terhadap perubahan keadaan.
Dari hari ke hari secara cermat.
Tujuan dan arah kebijakan tetap dipegang secara konsisten.
Tetapi strategi dan manajemen lapangan harus dinamis.
Menyesuaikan permasalahan dan tantangan.
Pengetatan dan pelonggaran mobilitas masyarakat misalnya.
Harus dilakukan paling lama setiap minggu.
Dengan merujuk pada data-data terkini.
Mungkin hal ini sering dibaca sebagai kebijakan yang berubah-ubah.
Atau sering dibaca sebagai kebijakan yang tidak konsisten.
Justru itulah yang harus kita lakukan.
Untuk menemukan kombinasi terbaik antara
Kepentingan kesehatan dan kepentingan perekonomian masyarakat.
Karena virusnya yang selalu berubah dan bermutasi.
Maka penanganannya pun juga harus berubah sesuai.
Dengan tantangan yang dihadapi.
Pengetatan mobilitas yang tidak bisa dihindari ini.
Membuat pemerintah harus memberikan bantuan sosial.
Yang lebih banyak dibanding pada situasi.
Normal. Program
dalam keadaan normal dan berkembang

Diskon listrik, subsidi gaji, bantuan produktif usaha mikro.
Bantuan sosial tunai, BLT dana desa,
Dan program Kartu Prakerja juga terus ditingkatkan.
Subsidi kuota internet untuk daerah-daerah PPKM.
Juga semaksimal mungkin diberikan kepada tenaga kependidikan.
Murid, mahasiswa, guru,

murid mahasiswa guru dan dosen
Yang lebih utama dan merupakan solusi perekonomian yang berkelanjutan.
Pemerintah memastikan agar masyarakat.
Bisa memperoleh pekerjaan yang layak.
Dan mendongkrak perekonomian nasional.
Pandemi memang telah banyak menghambat.
Laju pertumbuhan ekonomi.
Tetapi pandemi tidak boleh menghambat.
Struktural perekonomian kita.
Struktur ekonomi kita yang selama ini lebih dari 55 persennya.
Dikontribusikan oleh konsumsi rumah tangga.
Harus terus kita alihkan menjadi lebih produktif.
Dengan mendorong hilirisasi.
Mendorong investasi, dan mendorong ekspor.
Fokus pemerintah adalah menciptakan sebanyak mungkin.
Lapangan kerja baru yang berkualitas.
Implementasi Undang-Undang Cipta Kerja terus kita percepat.
Minggu yang lalu, pemerintah telah meluncurkan OSS.
Yang sangat mempermudah semua level dan jenis usaha.
Apalagi bagi jenis-jenis usaha yang berisiko rendah.
Urusan perizinan, pengurusan insentif dan pajak.
Bisa dilakukan jauh lebih cepat.
Dan lebih mudah.
Kesempatan ini harus dimanfaatkan oleh pelaku UMKM.
Untuk mengembangkan usahanya.
Pada periode Januari sampai Juni.
Realisasi investasi Indonesia tidak termasuk sektor.
Hulu migas dan jasa keuangan sedikitnya Rp442,8 triliun.
Dengan rincian 51,5%.
Di luar Jawa dan 48,5% di Jawa.
Investasi ini menyerap lebih dari 620 ribu tenaga kerja Indonesia.
Penambahan investasi di bulan-bulan depan.
Kita harapkan bisa memenuhi target Rp900 triliun.
Serta menciptakan lapangan kerja baru.
Dan menggerakkan perekonomian secara signifikan.
perkembangan investasi indonesia
perkembangan investasi indonesia
Harus menjadi bagian terintegrasi.
Dengan pertumbuhan ekonomi yang inklusif dan berkeadilan.
Peningkatan kelas pengusaha UMKM menjadi agenda utama.
Berbagai kemudahan disiapkan untuk menumbuhkan UMKM.
Termasuk kemitraan strategis dengan perusahaan besar.
Agar cepat masuk dalam rantai pasok global.
Hal ini diharapkan dapat meningkatkan daya saing produk UMKM.
Serta meningkatkan pemerataan dan
Kemandirian ekonomi masyarakat.
Ekosistem investasi dan kolaborasi di dunia usaha ini.
Juga dimaksudkan untuk memperkuat perkembangan ekonomi.
Berbasis inovasi dan teknologi.
Khususnya ke arah ekonomi hijau.
Blue economy yang berkelanjutan.
Perkembangan sektor pangan terus kita upayakan.
Untuk membangun kemandirian pangan.
Transformasi menuju energi baru terbarukan.
Serta akselerasi ekonomi berbasis teknologi hijau.
Akan menjadi perubahan penting dalam ekonomi kita.
Konsolidasi kekuatan riset nasional terus diupayakan.
Agar sejalan dengan agenda pembangunan nasional.
Sinergi dunia pendidikan dengan industri.
Dan pengembangan kewirausahaan terus dipercepat.
Melalui program Merdeka Belajar.
Hal ini diharapkan mengakselerasi kualitas SDM nasional.
Sekaligus meningkatkan daya saing industri.
Dan produk dalam negeri.
Perluasan akses pasar bagi produk-produk dalam negeri.
Menjadi perhatian serius pemerintah.
Program Bangga Buatan Indonesia.
Terus kita gencarkan sembari meningkatkan.
Daya saing produk lokal dalam kompetisi global.
Pemerintah terus mendorong.
Pengembangan ekosistem ekonomi digital.
Untuk meningkatkan produktivitas masyarakat.
Digitalisasi UMKM yang masuk ke aplikasi.
Perdagangan elektronik, e-commerce, dan lokapasar.
Jumlahnya terus bertambah.
Sampai Agustus tahun ini, sudah lebih dari 14 juta UMKM.
Atau 22% dari total UMKM yang sudah bergabung.
Dengan aplikasi perdagangan elektronik.
Partisipasi dalam ekonomi digital ini sangat penting.
Karena potensinya yang sangat besar.
Dan mempermudah UMKM untuk masuk ke rantai pasok global.
Tahun 2020 nilai transaksi perdagangan digital Indonesia.
Mencapai lebih dari Rp253 triliun.
Nilai ini diperkirakan akan meningkat menjadi

Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Pandemi COVID-19 juga memberikan hikmah kepada bangsa Indonesia.
Bahwa krisis menuntut konsolidasi kekuatan negara.
Untuk melayani rakyat.
Meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Dan meraih Indonesia Maju yang kita cita-citakan.
Dukungan semua pihak.
Utamanya lembaga-lembaga negara.
Kerja cerdas dan sinergitas antar lembaga-lembaga negara.
Menjadi salah satu kunci utama untuk bisa gesit.
Merespon perubahan yang terjadi di masa mendatang.
Keseimbangan dan saling kontrol antar lembaga negara.
Sangatlah penting dalam sistem.
kami ingin memberikan pendapat kepada lembaga lembaga negara
Tetapi.
untuk menemukan kekuatan negara
dan untuk memperbaiki kerja sama
Energi, serta kerelaan untuk berbagi beban dan tanggung jawab.
Justru lebih utama dalam menghadapi pandemi ini.
Saya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya.
Kepada lembaga lembaga negara.
Juga kepada Bank Indonesia.
Otoritas Jasa Keuangan.
Lembaga penjamin simpanan.
Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan Ombudsman Republik Indonesia.
Termasuk Komisi Pemilihan Umum.
Dan Badan Pengawas Pemilihan Umum.
Atas dukungannya yang konsisten dan produktif selama ini.
Saya mengapresiasi para anggota MPR RI.
Dengan program empat pilarnya.
Yang terus konsisten memperkokoh ideologi Pancasila.
uu dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
NKRI dan Bhinneka Tunggal Ika.
Agenda MPR untuk mengkaji substansi.
Dan bentuk hukum pokok-pokok haluan negara.
Juga perlu diapresiasi.
Untuk melandasi pembangunan Indonesia.
Yang berkelanjutan lintas kepemimpinan.
Menghadapi pandemi yang membutuhkan penanganan yang luar biasa.
DPR RI bersama pemerintah juga.
Telah bekerja keras dan bersinergi.
Untuk membangun fondasi hukum.
Bagi penanganan COVID-19.
Selain penanganan masalah kesehatan,
DPR bersama pemerintah berhasil.
Menyelesaikan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang merupakan omnibus law pertama di Indonesia.
Yang menjadi pilar utama reformasi struktural di negara kita.
Selain itu, dengan berbagai macam inovasi,
DPR terus melakukan penjaringan aspirasi masyarakat.
Dan menjalankan pengawasan terhadap pelaksanaan.
DPD RI juga terlibat aktif.
Dalam pembahasan rancangan undang-undang.
Termasuk terkait dengan kebijakan anggaran.
Serta melakukan pengawasan.
Utamanya terhadap pelayanan publik.
Dan pelaksanaan undang-undang tentang desa.
Peran ini memberikan kontribusi.
Dalam ketepatan penanganan pandemi.
Dan sekaligus dalam perbaikan kelembagaan pemerintah daerah ke depan.
Di tengah kebutuhan pemerintah untuk bertindak cepat.
Menyelamatkan masyarakat dari pandemi.
Peran pemeriksaan yang dilakukan oleh BPK RI.
Juga telah dilakukan beberapa penyesuaian.
Situasi pandemi bukan situasi normal.
Dan tidak bisa diperiksa dengan standar situasi normal.
Yang utama adalah menyelamatkan rakyat.
Menyelamatkan rakyat adalah hukum tertinggi dalam bernegara.
Inovasi BPK untuk mewujudkan akuntabilitas untuk semua.
Di negara kita patut untuk dihargai.
Saya mengapresiasi upaya-upaya BPK.
Untuk memberikan informasi temuan pemeriksaan.
Agar ditindaklanjuti oleh pemerintah.
Baik di pusat maupun di daerah.
Walaupun di era pandemi,
Kecepatan kerja dalam pelayanan peradilan.
Juga tidak bisa ditunda, bahkan harus dipercepat.
Proses administrasi dan persidangan perkara.
Di Mahkamah Agung secara elektronik.
Telah mampu mempercepat penanganan perkara.
Bahkan dengan adanya aplikasi.
Peradilan elektronik e-court telah mempermudah.
Dan meningkatkan jumlah perkara yang dibawa ke pengadilan.
Demikian pula halnya dengan Mahkamah Konstitusi.
Yang juga menggelar persidangan melalui daring.
Munculnya banyak permohonan keadilan.
Yang terkait dengan undang-undang.
Dan juga perkara pilkada.
Telah membuat MK mampu menyelesaikan perkara tepat waktu.
Keberadaan sistem peradilan berbasis elektronik.
Telah memfasilitasi terselenggaranya layanan publik.
Secara cepat, transparan, dan akuntabel.
Komisi Yudisial juga harus tetap produktif di era pandemi.
Baik dalam seleksi calon hakim agung.
Menangani laporan masyarakat.
Pemantauan perkara persidangan.
Serta pelanggaran kode etik hakim.
Dengan kerja keras dan inovasi yang dilakukan.
KY telah berhasil meningkatkan kinerjanya.
Di tengah pandemi COVID-19 ini.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sekalian yang saya hormati.
Pandemi telah mengingatkan kepada kita.
Untuk peduli kepada sesama.
Penyakit yang diderita oleh seseorang.
Akan menjadi penyakit bagi semuanya.
Penyelesaian pribadi tidak akan pernah menjadi solusi.
Penyelesaian bersama menjadi satu-satunya cara.
Dengan budaya yang selalu saling peduli dan saling berbagi.
Masalah yang berat ini bisa lebih mudah diselesaikan.
Mari kita pegang teguh nilai-nilai toleransi.
Bhinneka Tunggal Ika.
Dan Pancasila dalam bermasyarakat, berbangsa, dan bernegara.
Kita lewati ujian pandemi dan ujian-ujian lain setelah ini.
Dengan usaha yang teguh.
Disertai dengan doa pengharapan yang tulus.
Kita jaga kesehatan kita.
Disiplin diri dalam protokol kesehatan.
Serta saling menjaga dan saling membantu.
Tidak ada orang yang bisa aman dari ancaman COVID-19 selama masih ada yang menderitanya.
Saya menyadari adanya kepenatan, kejenuhan, kelelahan, kesedihan, dan kesusahan selama pandemi COVID-19 ini.
Saya juga menyadari begitu banyak kritikan kepada pemerintah, terutama terhadap hal-hal yang belum bisa kita selesaikan.
Kritik yang membangun itu sangat penting dan selalu kita jawab dengan pemenuhan tanggung jawab sebagaimana yang diharapkan rakyat.
Terima kasih untuk seluruh anak bangsa yang telah menjadi bagian dari warga negara yang aktif.
Dan terus ikut membangun budaya demokrasi.
Indonesia tangguh, Indonesia tumbuh yang menjadi semboyan bulan kemerdekaan pada tahun ini hanya bisa diraih dengan sikap terbuka dan siap berubah menghadapi dunia yang penuh disrupsi.
Indonesia tangguh, Indonesia tumbuh hanya bisa dicapai jika kita semua bahu-membahu dan saling
Bergandeng tangan dalam satu tujuan.
Kita harus tangguh dalam menghadapi pandemi dan berbagi ujian yang akan kita hadapi.
Dan kita harus terus tumbuh dalam menggapai cita-cita bangsa.
Semoga Allah SWT, Tuhan Yang Maha Kuasa,
Senantiasa meridhoi dan mempermudah upaya bangsa Indonesia.
Dalam meraih Indonesia maju yang kita cita-citakan.
Dirgahayu Republik Indonesia, Dirgahayu Negeri Pancasila, merdeka!
Busana yang saya pakai ini adalah pakaian adat suku Baduy.
Saya suka karena desainnya yang sederhana.
Simple dan nyaman dipakai.
Saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Pak Jaro Saija.
Tetua adat masyarakat Baduy yang telah menyiapkan baju adat ini.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.